Sudah cukup dikenal oleh pecinta kuliner di Banda Aceh dan sekitarnya. Warung mie ini awalnya hanya

Sebuah warung kopi di kawasan Simpang 5. Menu andalan di kedai ini adalah mie instan.
rasanya itu medan dengan mie aceh pada umumnya
Memilih varian lain seperti mie lobster, tuna, dan daging. Dimasak dengan
rasanya enak kan apalagi kalau di lobsternya

Rizky Fadli, pemilik usaha ini mengatakan ada 14 campuran rempah dasar.
Yang kemudian digiling menjadi bahan baku bumbu.
Pada saat proses memasak, ditambahkan lagi tiga macam rempah.
Dalam sehari, kedai mie Guritno bisa menghabiskan 4 hingga 5 dus mie instan.
Kalau gurita itu sudah orang udah melihatnya ya udah biasa aja.
Tapi karena selama ini cuman solusinya untuk dijemur.
Kenapa tidak gurita ini kita olah menjadi makanan yang lezat dan bisa menjadi topping mie.
Dalam seminggu, warung ini membutuhkan 300 kg gurita mentah.
Meski tak bersedia menyebutkan omsetnya,
Namun Rizky mengaku penghasilannya bisa mencukupi buatnya.
Karyawan, dan operasional dua warung.
kami berkumpul dengan rizky untuk mencari makanan yang lebih enak

Ke Jalan Blang Beringin, Cot Masjid Lengbata, Banda Aceh.
Ini dia mie ceker jerit yang juga tak pernah sepi dari pelanggannya.
Usaha kuliner yang awalnya hanya beberapa meja di teras rumah pemiliknya.
Kini menjelma menjadi kuliner mie instan aneka topping yang cukup dikenal.
Sesuai namanya, mie ceker adalah menu andalan di sini. Tak ketinggalan menu lain seperti bakso serta pangsit.
Mie ceker jerit disajikan dengan kuah encer yang sebelumnya diracik dengan aneka.
Rempah. Sebelum disajikan, mie instan yang digunakan lebih dulu.
Direndam dalam wajan berisi kuah. Mie.
tak tanggung tanggung setiap harinya mie ceker jerit bisa menghabiskan empat ratus porsi mie instan
Cukup beragam, mulai dari usia remaja,
Orang dewasa hingga anak-anak. Cekernya lembut, empuk, baksonya lembut, porsinya banyak, kuahnya terasa bumbunya. Tak tanggung-tanggung, setiap harinya mie ceker jerit.
Bisa menghabiskan 400 porsi mie instan, belum termasuk puluhan porsi mie tepung.
Harga aneka mie di warung ini cukup terjangkau.
Untuk topping komplit.
Dua kuliner mie instan tadi pasti menggoda selera Anda.
Reza Munawir, Banda Aceh.